Sebelumnya baku tembak terjadi selama 2 jam antara pihak kepolisian dan juga pelaku pencurian sepeda motor di Jalan Melati, Tugu Utara, Koja, Jakarta Utara.
Pelaku tewas setelah terkena timah panas polisi.
Rabu malam, pelaku pencurian sepeda motor bernama Sofyan dikepung warga dan polisi dari Polres Jakarta Utara.
Sebelumnya, pria berusia 17 tahun ini bersembunyi di atas genting rumah warga di Jalan Melati, Tugu Utara, Koja, Jakarta, Jakarta Utara.
Pelaku sempat melakukan perlawanan dengan menembaki polisi dan warga menggunakan senjata api yang ia bawa.
Pelaku tewas terkena tembakan polisi. Aksi baku tembak ini juga melukai anggota polisi.

pelaku tewas terkena timah panas polisi aksi baku tembak ini juga melukai anggota polisi
kita sekarang bawa ke rumah sakit
Kejadian berawal saat seorang warga memergoki pelaku sedang mencuri motor di Komplek Nyiur Melambai, Rawabadak, Koja, Jakarta Utara.
Pelaku yang melarikan diri langsung dikejar warga.
Pelaku menembaki warga hingga seorang warga bernama Iwan terkena tembakan dan dilarikan ke rumah sakit terdekat.
Pelaku yang terdesak lalu menaiki rumah warga dan bersembunyi di atas genting di Jalan Melati, Tugu Utara, Koja, Jakarta Utara.
Fakih Haitami, Jakarta.